Wadah lawane kena kecopotan pitik ae.
Data Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG menyebutkan
Selama 5 tahun terakhir di Jawa Timur terdapat lompatan aktivitas gempa.
Dalam survei tahun-tahun sebelumnya,
Aktivitas gempa bumi di Jawa Timur terjadi 300 hingga 400 kali.
Namun pada bulan Januari hingga Mei 2021 ini,
Aktivitas gempa meningkat menjadi lebih dari 600 kali.
Hasil analisis BMKG menyatakan seluruh pesisir Jawa Timur.
Khususnya di selatan pesisir Jatim, berpotensi untuk diterjang gempa besar.
Di Jawa Timur pun terjadi lompatan. Nah,
Sehingga kami menyusuri pantai mulai Jawa Timur sampai Selat Sunda.
Untuk mencek yang kami khawatirkan dari catatan sejarah gempa-gempa.
Yang kekuatannya di atas 7.
Dan dari ini ada Pak Sri Widiantoro hadir juga di sini.
Diprediksi yang
Skenario terburuk kekuatannya 8,5.
Ini bisa membangkitkan tsunami.
Sehingga yang kami cek itu adalah kesiapan aparat setempat.
Dan juga pemerintah daerah setempat.
Serta kesiapan sarana prasarana untuk evakuasi.
Sementara itu, pakar geologi ITS menyebutkan
Adanya peningkatan aktivitas gempa sekalipun berskala kecil di wilayah Jawa Timur.
Harus diwaspadai dan dilakukan langkah mitigasi.
Apalagi wilayah Jawa Timur terbentuk karena adanya tumbukan lempeng Eurasia dan Indo-Australia.
Sehingga rawan terjadi gempa.
Jadi kalau terjadi gempa sekitar 20 detik,
Kemudian semua bergoyang dengan kencang.
Terus misalnya ada kolam renang itu bisa muncrat keluar, nah itu.
Itu gempa besar.
Berarti segera keluar dan lari.
Karena punya waktu 20 menit tadi.
Menit mencari tempat tinggi yang lebih dari 20 meter atau lebih dari 30 meter.
Jadi mulai tahun 2021
Masih menurut Amin Widodo,
Adanya skenario potensi gempa besar dan tsunami di wilayah Jawa Timur.
Yang dilakukan BMKG dan para pakar.
Bisa menjadi rekomendasi bagi pemerintah setempat.
Untuk mengedukasi mitigasi bencana bagi masyarakat. Kia Clarissa, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.